Mulai 17 Agustus 2021, Kementerian Kesehatan telah menetapkan tarif tertinggi.
Pemeriksaan tes usap atau swab PCR menjadi Rp495.000 untuk Pulau Jawa dan Bali.
Untuk non Jawa dan Bali, tarif PCR jadi Rp525.
Menurut saya sih kalau bisa harganya lebih murah lagi.
Itu sangat kabar yang baik ya, karena buat kami-kami ini yang memang sering.
Untuk melakukan PCR dan swab antigen buat diri sendiri sama buat lingkungan.
Dikutip dari siaran pers Kementerian Kesehatan tanggal 16 Agustus lalu.
Kalau dibandingkan dengan negara ASEAN lain, real time PCR di Indonesia termurah kedua setelah Vietnam.
Sejumlah laboratorium di Jakarta sudah mulai menurunkan harga PCR menjadi Rp495.000 dan Rp500.000.
Sejak 11 Agustus sudah menetapkan harga 500.000 untuk tes PCR.
Dengan waktu 1 kali
Jam maksimal hasil sudah bisa keluar.
Jadi dengan adanya aturan baru, kami sih sudah memenuhi persyaratan tersebut.
Pada konferensi pers tanggal 16 Agustus lalu.
Dirjen Pelayanan Kesehatan Abdul Kadir menyampaikan.
Perbedaan harga tes PCR untuk Pulau Jawa dan Bali.
Dengan yang non Jawa Bali dikarenakan faktor transportasi.
Ini juga yang menyebabkan keterlambatan keluarnya hasil tes.

Banyaknya sampel yang datang bersamaan dan menumpuk di laboratorium yang memiliki mesin PCR.
Ada daerah di mana sampel itu dikirim lebih dulu.
Dikirim dari daerah ke laboratorium yang ada mesin PCR-nya.
Tentunya ini membutuhkan proses pengiriman delivery.
Sebenarnya pengawasannya ini kita minta pengawasannya dilakukan oleh
Dinas Kesehatan Provinsi, Dinas Kesehatan Kabupaten dan Kota masing-masing.
Pengawasan dan sanksi bagi pelaku usaha nantinya akan diserahkan ke Dinas Kesehatan dan pemerintah daerah.
Namun untuk mencapai kestabilan harga yang sudah ditetapkan oleh pemerintah pusat.
Harus ada kerjasama dari para pelaku usaha dan juga masyarakat. Bella Mulahela, Andika Suramanto.